Dan ini tidak ketinggalan, Presiden Joko Widodo juga ikut angkat bicara soal fenomena gerhana bulan total atau Super Blue Blood Moon ini.
Namun kali ini Presiden Jokowi meresponnya dengan kelakar.
Kira-kira apa jawaban Presiden ketika ditanya di mana akan menyaksikan fenomena alam yang sangat langka ini?
Ini rencana pemerintah.
Nanti.